Kedatangan tim PSIS Semarang yang sukses promosi ke Liga 1.
Disambut ribuan supporter di Semarang, Jawa Tengah.
Mereka mengarak bus yang dinaiki seluruh anggota tim PSIS berkonvoi keliling kota.
Ribuan supporter mengawal bus yang ditumpangi tim PSIS Semarang.
Setiba di Semarang Kamis pagi.
Rombongan melalui sejumlah jalan protokol.
Dan disambut Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi setiba di Balai Kota.
Wali kota memberikan bonus 225 juta rupiah kepada pemain.
PSIS yang dilatih Subangkit berhak promosi ke Liga 1.
Setelah merebut juara 3 Liga 2 dengan mengalahkan Martapura FC.
PSIS juga merebut penghargaan Tim Fair Play Liga 2.
Targetnya pertama ya kita harus siap bersaing.
Tidak hanya lewat di Liga 1, kita pasti buktikan untuk kita.
Kalau PSS pantas di papan atas.
Meski promosi, PSIS tidak bisa bermain di kandangnya.
Stadion Jatidiri yang sedang direnovasi.
Wali Kota Semarang berjanji akan memperbaiki lapangan Stadion Citarum.
Agar bisa digunakan untuk latihan.
Nah, terus apa yang dilakukan pemerintah?
Begini aja, Citarum saya perbaiki lapangannya.
Supaya bisa buat latihan, ya kan?
Mereka punya ide Citarum rumputnya diganti rumput sintetis.
Ya boleh lah, nanti saya sudah sampaikan di Distaru.
Dan Menpora untuk melakukan kajian.
Untuk bisa segera menyelesaikan pembangunan.
PSIS harus menunggu 9 musim.
Agar bisa promosi ke kasta tertinggi kompetisi sepak bola di tanah air.